Lalu apa saja tujuan dan motivasi aksi yang rencananya akan digelar tanggal 11 Februari nanti?
Di studio kami sudah hadir narasumber Kombes Pol Awistiono yang merupakan Kabag Mitra Ropenmas Divhumas Polri.
Selamat malam Pak Awi.
baik terima kasih sudah hadir
Kami juga masih menunggu kedatangan dari M. Al-Khaththath yang merupakan Sekjen Forum Umat Islam atau FUI.
Yang rencananya akan menggelar aksi 11 Februari ini.
Tetapi kami mulai terlebih dahulu ke Pak Awi.
Jadi Pak Awi, intinya apakah memang Polri sudah memberikan izin soal ini?
Polda dalam ini mungkin.
Saat ini belum ada pemberitahuan.
Pemberitahuan belum disampaikan ya Pak?
Beredar di media begitu saja ya?
Tetapi kemarin Kapolda sendiri juga sudah menghimbau begitu bahwa agar lebih baik tidak ada gelaran-gelaran aksi.
Yang bentuknya turun ke jalan.
Di tanggal 11 tersebut karena sudah mendekati dengan pemungutan suara pada tanggal 15.
Untuk pilkada serentak tidak hanya DKI saja begitu Pak.
Artinya apakah ini informasi ini sudah sangat santer terdengar juga di kepolisian?
Ya betul, memang kita juga sedang berupaya mengklarifikasi terhadap hal tersebut.
Tentunya kepada orang-orang yang kita duga merencanakan hal tersebut.
Tentu dalam artian ya tadi.
Sudah didatangi, Pak, ya?
Ya betul, dalam artian kita secara preemptif juga melakukan penggalangan-penggalangan ya.
Seperti tadi Mas Hendro sampaikan ya, kita juga berupaya jangan sampailah melakukan demo.
Karena memang tadi sudah mendekati tanggal 15, kemudian itu sudah mendekati masa tenang juga.
Di samping itu kita juga.
Tapi itu belum masuk hari tenang Pak ya?
Betul, belum hari terakhir masa kampanye.
Itu pun juga kita juga perlu waspadai konten atau tema yang akan dibawakan apa ini.
Ini juga perlu kita perlu selidiki karena memang kalau kita bicara demo.
Tentang masalah pemilu, jangan sampai nanti juga masuk ke ranah ranah kampanye.
Karena memang hari itu kampanye itu hanya, kalau tidak salah ya.
Kalau tidak salah yang kami informasi yang kami terima, jatahnya dari paslon nomor 1, nomor 2.
Kampanye pada hari itu.
Tentunya itu juga nanti kita sikapi, jangan sampai nanti demo ini kontraproduktif.
Terhadap pelaksanaan perencanaan kampanye pilkada.
Penggalangan apa yang Anda sebutkan tadi, pendekatan-pendekatan ke beberapa elemen yang rencananya.
Wacananya akan menggelar aksi 11 Februari ini sudah dilakukan sejak kapan, Pak? Dan
Dan ke mana saja yang sudah didekati ini?
Yang jelas tokoh-tokoh agama kita juga sudah dekati.
Dan termasuk tokoh tokoh yang kiranya bisa berpengaruh terhadap rencana tersebut.
Karena memang rencananya kan ini simpang siur ya.
Masih ada yang informasikan katanya long march, nanti ada kegiatan agama.
Ya kalau memang kegiatan agama, ya silakan kegiatan agama saja gitu.
Di satu tempat tertentu tidak bergerak begitu ya.
Betul, jangan sampai nanti menimbulkan ekses yang lainnya.
Kalau memang kegiatan agama, kenapa juga kita harus pakai long march segala?
Sejauh ini yang dikumpulkan informasinya bagaimana?
Karena ini sekaligus begini Pak, menjawab kekhawatiran publik Jakarta.
Benar nggak ini nanti akan ada aksi tanggal 11?
Kalau benar, titiknya di mana saja, mana yang mereka bisa hindari.
Kalau mereka mungkin beraktivitas dan lain sebagainya.
kalau dia salah dengan sepasar
Tentunya kalau ditanya membenarkan tidak kan.
Tadi saya sampaikan, kami belum bisa mengklarifikasi.
Karena belum ada pemberitahuan.
Dari hasil yang didekati didekati itu Pak, pendekatan pendekatan itu.
Apakah memang santer benar akan ada walaupun secara formalnya mungkin belum ada.
Kami sampaikan, belum kita sampaikan.
Semua kita masih berusaha ya.
Karena namanya juga memelihara keamanan ketertiban masyarakat ini.
Kita juga tidak semudah membalikan tangan.
Seperti dulu kita cerita.
Sholat Jumat bersama.
Tanggal 2 Desember. Ya.
Dulu kan rencananya demikian.
Mereka akan menggelar sepanjang jalan Jenderal Sudirman Ahmad Thamrin.
Dengan pendekatan pendekatan pimpinan pimpinan kita.
Dari Kapolri, Kapolda.
Pejabat-pejabat Polda Metro Jaya.
Akhirnya bisa menggalang.
Menggalang sehingga yang tadinya harus dilaksanakan di Jalan Jenderal Sudirman sampai HI Thamrin.
Akhirnya kita bisa pindahkan ke Monas.
Itu kan upaya gitu loh.
Upaya yang tentunya kita tidak perlu sampaikan ke publik.
Bahwasanya kepolisian siang malam untuk memelihara keamanan ketika masyarakat ini juga berupaya secara preemptif.
Oke, sekaligus nanti menjawab pertanyaan kita semua yang tadi Pak Awi juga mempertanyakan apakah jadi atau tidak.
Kita langsung saja nanti akan tanyakan dengan Sekjen FUI.
Tetapi setelah jeda berikut ini kami akan segera kembali memperbincangkannya.
Kami juga tadi mempertanyakan ke Pak Awi, melakukan pendekatan ke berbagai tokoh agama juga belum clear.
Sebenarnya bagaimana sih rencana 11 Februari ini akan benar ada digelar, Pak?
Ya, insya Allah mohon doa restunya lah.
Jadi memang ada?
Itu mulai jam berapa sampai pukul berapa, di titik mana, dan bentuknya akan seperti apa Pak Al-Khotot?
Jam 7 pagi ya, kita kumpul semua di Monas.
Kumpul di Monas jam 7 pagi.
Jam 7 pagi.
Kemudian ya namanya.
Kita mau jalankan jalan pagi sehat.
Jadi ada long march begitu ya?
Ya tidak long juga sih, kan dekat itu antara Monas dengan Bundaran HI itu cuma 1,7 kilo.
Jadi setengah long lah saya.
Oke, dari Monas ke Bundaran HI.
Oke, ada berapa orang yang akan bergabung di sana Pak rencananya?
Kalau mungkin ya 100 ribuan, tapi ya kita belum tahu.
Apa nyampe, apa lebih ya itu belum pasti.
Izinnya sudah disampaikan ke kepolisian belum, Pak?
Sudah dari beberapa hari yang lalu sudah.
Ini kata Pak Awi bagaimana Pak Awi? Pak Awi belum mengatakan tadi belum menerima permohonan.
Ya kita ke Polda, kita koordinasi dengan Polda Metro Jaya.
Di Polda ada informasinya juga tidak, Pak?
Baru sore tadi saya telepon Dirintelkamnya, belum ada surat masuk. permohonan. Oke.
Belum ada pemberitahuan masuk.
Tentunya nanti kalau dari pihak FUI menyampaikan demikian, nanti kami klarifikasi kembali, kami cek.
Tadi udah dipanggil sama Polda.
Oh, tadi sudah dipanggil?
Sudah, korlapnya udah ketemu Polda tadi.
Kan kita rapat tadi di Dewan Dakwah.
Sebelum rapat Ustadz Bernard Abdul Jabar itu korlapnya ya, itu udah ketemu dulu dengan Intelkam Polda Metro Jaya.
Syukur kalau memang sudah ada.
Tapi beberapa kemarin tepatnya sebenarnya sudah ada pernyataan.
Dari Kapolda Metro Jaya, kita simak pernyataannya berikut ini.
11 Februari.
Jadi informasinya demikian, mudah-mudahan ini tidak terjadi.
Saya mengimbau kepada seluruh masyarakat yang akan melaksanakan kegiatan tersebut.
Saya himbau, mari kita lakukan kegiatan lain yang mungkin bisa lebih bermanfaat. Ya.
Pernyataannya sih pada intinya adalah lebih baik lakukan aktivitas lain karena ini mendekati tanggal 15 begitu, Pak.
Ini bagaimana tanggal 15 itu hari pemungutan suara dan hari tenang, mendekati hari tenang masa kampanye ini.
Justru kita kan ingin mengumpulkan umat supaya tanggal 15 itu justru supaya tenang. Gitu.
Jadi dengan demikian.
Sekarang FUI melihat ada ketidaktenangan.
Kan kita ingin mendukung program pemerintah agar kondusif ya, masyarakat itu kondusif.
Jadi tolong tidak disalahpahami ya. Karena kita ingin ya Jakarta tenang, Indonesia juga tentram, itu yang kita inginkan.
Kita ini juga menjaga spirit aksi 212 ya, dan sudah terbukti kan 212 itu kan super damai kan.
Seperti yang kami katakan sebelumnya, sebelum terjadinya aksi 212, udah kita sebut itu super damai.
Dan betul-betul terjadi super damai, nggak ada keributan apa pun.
Sehingga ketika besok pun kita akan melaksanakan niatan kita dan usaha-usaha kita itu juga insya Allah adalah dalam rangka aksi damai.
Karena kita punya hajat Pilgub DKI ya, kita akan berdoa bersama.
Untuk kebaikan bangsa.
Iya, itu di antaranya.
Tapi berjalan dulu dari Monas menuju ke Bundaran HI.
Ya, nanti kita berdoa bersama.
Dan itu sudah koordinasi dengan pihak berwenang di situ ya?
Ya, kita kan sudah apa namanya menyampaikan pemerintah.
Pertimbangannya kenapa harus di Bundaran HI, Pak?
Kenapa tidak seperti kemarin misalnya di Monas sehingga aktivitas masyarakat yang lain yang mungkin tidak ikut aksi tersebut tidak terganggu juga?
Insya Allah kita selama ini Mas ya itu tidak pernah mengganggu masyarakat.
Artinya begini, kita akan sisakan satu jalur gitu supaya masyarakat tetap bisa menggunakan jalan Thamrin itu.
Jadi kita selama ini inilah kooperatif lah dengan pihak keamanan begitu ya.
Begitu. Jadi dan Bundaran HI ini kan cukup luas, jadi sehingga ini akan juga bagus gitu untuk pernyataan kepada publik lah bahwa.
Kita umat Islam yang tergabung dalam berbagai ormas-ormas Islam yang ikut di dalam acara besok.
Menginginkan agar Pilgub 15 Februari itu adalah bisa dilaksanakan dengan baik.
Dari jam berapa sampai jam berapa tadi, Pak?
Ya, Kalau pemberitahuan kita dari jam 6 pagi sampai jam 6 sore kan. Jam 7 pagi?
Oh, batas unjuk rasa.
Waktu iya batas, tapi saya kira nanti tergantung kemampuan mungkin selesai sholat duhur kita juga sudah bubar.
Oke, Pak Awi, apa saja batasan-batasan yang mungkin ini mumpung ada yang apa semacam panitia begitu yang menggelar ini.
Jadi apa saja Pak bisa disampaikan batasan-batasan yang harus dijaga agar benar-benar bisa menjaga yang disebut tadi tertib dan damai tadi itu?
Ya, mungkin sebelum sampai ke sana mungkin saya mungkin tambahkan dan sekaligus klarifikasi. Tapi ini
Kalau memang tadi betul yang disampaikan sudah pemberitahuan.
Dan sudah dipanggil atau adanya miss tadi yang dir intelnya menyampaikan katanya belum, tentunya itu adalah proses.
Kalau memang ada pemanggilan, tentunya nanti penanggung jawab akan dipanggil.
Mulai dari kita verifikasi demo ini dalam bentuk apa, kemudian kapan, di mana, jam berapa, penanggung jawabnya siapa, alat peraganya apa. Itu tentu kita akan verifikasi.
seperti tadi saya sampaikan jangan sampai yang dibikin itu itu
Jangan sampai yang dibilang tadi.
Ini informasinya tujuannya katanya membuat masyarakat Jakarta aman, biar tenang.
Tapi jangan sampai nanti ada muatan-muatan politik karena ini ingat.
Sampaikan betul karena memang ini di ujungnya masa kampanye.
Contoh muatan politik mungkin yang bisa disampaikan apa, Pak?
Seperti apa misalnya?
Muatan politik tentunya ya hal-hal yang menyinggung dengan materi-materi misalnya.
Pilih ini atau jangan pilih ini misalnya begitu ya.
Itu kan sudah masuk ke materi kampanye, itu yang tidak boleh tentunya.
Karena memang sudah diatur bahwasannya tadi saya sampaikan bahwasanya masa itu adalah masa kampanyenya paslon pasangan nomor 1 dan 2.
Itu yang perlu dipedomani.
Yang kedua kemudian memang ada hal-hal yang tidak boleh dalam pelaksanaan demo kecuali di tempat umum tadi.
Misalnya di Istana Negara.
Kemudian instalasi militer, rumah sakit, kemudian stasiun kereta api, terminal bus, pelabuhan udara, laut, termasuk objek vital nasional.
Kemudian juga di pasal 9 itu juga di sana disampaikan hari-hari besar tidak boleh.
Tapi terkait dengan rencana demo.
Kalau lokasinya ada di seperti Bundaran HI tadi misalnya Pak?
Kalau itu memang komitmen dari Polda Metro Jaya.
Bahwasanya kita upayakan Bundaran HI ini steril.
Karena apa? Karena memang Bundaran HI ini porosnya Jakarta.
Kalau Bundaran HI ini porosnya Jakarta dipenuhi oleh pendemo, tentunya akan membuat macet seluruh Jakarta.
Makanya beberapa saat yang lalu kegiatan-kegiatan demo pasti kita hindari Bundaran HI, titik tersebut. titik tersebut,
Sehingga sampai pelaksanaan 212.
Yang lalu juga tidak menyentuh Bundaran HI.
Sampai Ahmad Thamrin ekornya karena memang Monas sudah tidak muat. Itu.
Itu kebijakan-kebijakan kita.
Tapi kembali lagi kita harapkan mumpung ada di sini juga beliaunya, ya kita harapkan ya tadi.
Daripada nanti terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan, tentunya ya tadi mending.
Kita kalau memang niatnya memang kegiatan untuk kondusif Jakarta kan untuk apa juga harus. Membuat
Langsung saja saya tanyakan ini, ada muatan politiknya nggak, Pak?
Ya, kita tidak akan mengusung paslon mana pun.
Menolak paslon tertentu juga tidak disampaikan?
Itu aja cuma mengingatkan aja kepada.
Mengingatkan apa fatwa majelis.
Kita punya tema yang seperti yang kita ini ya dalam.
Ya.
Ini ya.
Nah.
Oke. Nah, jadi di sini ada tema pegang teguh fatwa.
MUI.
2009 wajib.
pegang teguh fatwa
pegang teguh fatwa
nah ini sudah kita lakukan
Nah, itu bukan muatan politik, Pak?
Ya, saya pikir itu sudah menjurus ke politik.
Nah, itu bagaimana?
Tapi itu tidak masalah kan, ini kan hak warga negara, Pak.
Kecuali kalau kita menyebut ya dukung nomor 1 atau dukung nomor 2, dukung nomor 3 gitu.
Nah, itu bolehlah dipersoalkan.
Kan kita nggak menyebut apa namanya.
Ya nama calon enggak, kita enggak ada itu.
Tapi itu masuk muatan politik tadi menurut Pak.
Itu kan persepsi Pak Awi.
Penegak hukum loh, penegak hukum.
Ya biarin aja.
Itu kan persepsi Pak Awi begitu.
Nah, ini harus dijelaskan ini, Pak.
Kalau begitu kan saya juga bisa mengatakan.
Pak Awi kalau begitu ada masalah.
Ada muatan juga kalau kayak gitu.
Ya, bisa saja.
Itu nanti bisa membuat tidak kondusif.
Atau bagaimana, Pak?
Menurut pertimbangan.
Kan kita tidak vulgar.
Kan saya tidak menyatakan.
Menolak yang ini kan enggak.
Tapi konteksnya untuk.
Kecuali kalau Anda mau membatalkan fatwa MUI.
Kita hanya umat Islam yang ingin.
Ya, agar umat ini mengikuti fatwa Majelis Ulama.
Kalau seandainya kita mengikuti fatwa majelis ulama juga disalahkan.
Terus umat ini mau ke mana?
Jadi kalau melarang.
Dengan konten tersebut.
Anda artikan itu menyalahkan.
Fatwa kan disebar umum.
Bukan fatwa yang baru atau pesanan tertentu loh.
Oke, katakanlah secara normatifnya seperti itu.
Tetapi kalau memang kemudian akhirnya semangatnya adalah.
Agar kondusif menjelang masa tenang.
Dengan menyinggung sedikit seperti itu.
Apakah nanti tidak akan berdampak yang lain?
Itu tergantung persepsi masyarakat. Ya.
Jadi begini, Mas.
Kita ada dalam.
Pemilu ini kalau ibarat anak sekolah.
Kalau IC itu.
Saya milih paslon nomor 1.
Nah, dikasih catatan.
Tapi kalau pilihan berganda kan.
Nah, kalau pemilu kan juga gitu.
Tapi alasan dibalik.
Langsung, umum, bebas, rahasia.
Dengan yang akan di Bapak gelar ini seperti apa?
Nah, makanya kita serukan kepada umat.
Kita akan berusaha membuat seruan.
Kenapa membuat seruan seperti kok dilarang? Padahal.
Sistem pemilu kita sendiri kan juga tidak melarang orang memilih.
Karena alasan tertentu, umpamanya 2004 Pak SBY itu banyak dipilih menjadi presiden itu oleh.
Ibu-ibu karena gantengnya gitu loh. Lah kan nggak disalahkan ibu-ibu pilih karena gantengnya gitu.
Masa ibu-ibu milih karena gantengnya disalahkan. Nah, sekarang kalau umat ya Bukan soal.
Memilihnya, Pak. Tapi Ya. Sebentar, sebentar. Kalau sekarang umat memilih karena taat kepada fatwa ulama, masa disalahkan? Kan
Itu enggak ini juga dong, enggak fair juga dong. Ya. Bagaimana Pak Awi? Jadi ini sudah jelas disampaikan.
Oleh FUI bahwa kontennya nanti kan seperti itu. Ini sudah jelas nih, bukan Pak Awi nggak perlu nanya.
Nanya lagi. Nanti kita pelajari tentunya karena kita ya mohon maaf ya Pak ya. Kami tentunya kita aparat penegak hukum. Kita.
Jadi kalau dibilang tadi kalau Kita dibalik nanti kita seakan-akan. Ke tertentu, calon tertentu.
Malah tidak netral. Ya kalau Bapak melarang ini ya Bapak nggak netral. Kita kan kebinekaan. Iya. Jadi kalau sudah bilang
Begitu saatnya momennya ini adalah momen pilkada gitu loh. Jadi menurut saya ya mungkin cari format.
Lah yang tepat ya, yang tepat. Kalau bicara masalah agama ya, tentunya ini yang sangat ruang yang sangat sensitif ya, sangat sensitif.

Tunggal Ika. Ya, itu yang kita jaga dan polisi di tengah-tengah. Tidak ada kita berpaling kepada siapa pun, kita di tengah karena memang NKRI harus.
Mati kita jaga begitu, keutuhan NKRI. Ya, dan tugas kepolisian kan salah satunya yang pertama kali sesuai undang-undang kan memelihara keamanan ketika masyarakat. Jangan sampai.
Hal-hal yang tidak inginkan kita terjadi, makanya kita manage, makanya kita panggil, makanya kita.
Konsolidasi, kita verifikasi. Apa rencanamu? Kalau itu jangan. Misalnya kita arahkan, ya alhamdulillah.
Kan seperti 212 kan rencananya tadi saya sampaikan dari Sudirman sampai Thamrin, alhamdulillah akhirnya.
Saat itu ada seruan seruan seperti yang disampaikan Pak Khotot tidak?
Seruan misalnya seperti mengingatkan soal fatwa juga tidak pada 212 itu? Tidak ada ya dulu, dulu tidak ada.
Nah, itu Pak konteksnya beda Pak. Konteksnya beda, Kuncinya kalau 212 kan konteksnya beda, tidak ada seruan seperti itu.
Kalau besok Anda bawa seperti ini, nanti target membuat masyarakat Jakarta kondusif menjelang.
Pilkada nggak akan dapat juga FUI. Enggak, saya kira nggak begitu cara membacanya ya. Kembali.
Kepada sistem pemilu. Sistem pemilu tidak mempersoalkan.
Apa alasan orang mencoblos seseorang. Oleh karena itu alasan adalah di dalam batin masing-masing.
Ya kan? Nah, kita sebagai ulama itu memberikan pengarahan. Nah, pas saat orang nyoblos itu ya.
Alasannya masing-masing, itu rahasianya masing-masing. Nah, yang saya persoalkan, kenapa
Begini dimasalahkan gitu loh? Karena sebab ini kan juga alasan orang untuk memilih kan. Nah, jadi ini tidak boleh.
Disalahkan. Tidak, mungkin ini konteksnya tidak bicara mempermasalahkan salah atau benar, tetapi.
Lebih kepada ketika akan memasuki hari tenang itu tadi Pak, menghindari konten-konten berbau politik yang.
Nanti ujungnya tidak bisa kondusif, itu intinya Pak. Itu bagaimana? Ada pertimbangan dari itu tidak dari FUI?
Itu yang disebut kondusif atau tidak ya dalam pandangan kami ya. Kalau kami misalnya vulgar.
Ya, misalnya harus pilih nomor 1 atau pilih nomor 2 atau pilih nomor 3.

Tapi kalau kita memberikan pengarahan kepada umat.
Agar mengikuti fatwa Majelis Ulama, menurut kami itu betul.
Kami akan protes kalau disalahkan.
Kenapa? Undang-Undang Dasar 45 sendiri menjamin.
Pertama, pasal 29, negara berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa, ya.
Kemudian ayat berikutnya menyatakan negara menjamin.
Kemerdekaan tiap-tiap penduduk untuk beragama dan beribadah.
Menurut keyakinannya masing-masing.
Kita ini sudah dapat panduan dari MUI bahwa.
Dalam masalah pemilu itu harus dipandang juga sebagai bagian dari ibadah.
Cuma ini ibadah amah, bukan ibadah mahdoh.
Jadi tolong polisi memahami bahwa.
Ibadah itu bukan cuma sholat.
Tapi di dalam hidup berbangsa dan bernegara ini.
Jadi apa namanya, kalau orang-orang di gereja.
Misalnya pastor-pastornya, pendetanya.
Kita juga banyak ngelihat di YouTube ya.
Mengarahkan pada calon tertentu.
Kemudian adalah dasarnya adalah karena agama mereka.
Kita juga nggak menyalahkan gitu karena itu hak mereka.
Nah, seruan kami ini juga tidak berlaku untuk semua.
Hanya untuk umat Islam.
Nah, ini kan sudah sesuai dengan Undang-Undang Dasar 45.
Kami ini betul-betul berpedoman pada Pancasila.
Undang-Undang Dasar 45, kebinekaan, NKRI.
Jangan dikira kalau umat Islam itu berarti tidak ada kebinekaan.
Umat Islam tidak Pancasila, umat Islam tidak UUD.
saya ini waktu sekolah sma pak

Saya ini waktu sekolah SMA, Pak, itu tiap Senin itu bagian.
Upacara, saya yang bagian baca pembukaan Undang-Undang Dasar.
Alasannya suara saya waktu itu bagus.
Kalau sekarang mungkin sudah serak gitu Pak.
Ya, jadi paham betul lah intinya.
Pak Awi, intinya itu tadi argumen yang disampaikan oleh FUI, Pak.
Bagaimana Pak Wi? Apakah akan masih dibahas lagi ke dalam?
Undang-Undang Nomor 9 Tahun 98 tentang kebebasan menyatakan pendapat di depan umum.
Itu memang ada aturan di pasal.
Bahwasanya dalam menyampaikan pendapat di muka umum harus mentaati, misalnya menghormati hak asasi manusia.
Hak asasi orang lain, kemudian mentaati norma-norma yang ada di masyarakat.
Kemudian juga mentaati peraturan perundang undangan yang ada.
Jadi banyak ininya, Pak.

Kamtibmas tentu.
Wajib.
Menjaga keamanan ketertiban masyarakat. Dan yang terakhir, yang kelima.
Bahwasanya dalam menyampaikan pendapat di muka umum itu wajib menjaga keutuhan NKRI.
Dan itulah dasarnya nanti kepolisian akan memverifikasi ini, akan menunjukkan permasalahan ini dalam rangka tadi.
Makanya dalam undang-undang tersebut juga dinyatakan bahwasanya dalam menyampaikan pendapat di depan umum.
Setidak tidaknya 3 hari sebelum dilaksanakan untuk melapor ke kepolisian.
Itu tugasnya polisi untuk memverifikasi.
Makanya tadi kita dudukkan.
Tentunya kita tetap verifikasi.
Satu persatu.
Jangan sampai nanti ada undang-undang yang dilanggar.
Baik, Pak, kita boleh nggak masyarakat minta jaminan bahwa memang benar apa yang disampaikan itu tidak ada soal calon dan lain sebagainya.
Dan kemudian memang tidak ada soal sara dan lain sebagainya begitu Pak?
Ini udah terang nih, udah dibaca aja.
Kami tidak menutup-nutupi, Pak, kita ini terbuka.
Inilah yang kami bawa.
tidak ada yang melenceng dari apa yang disebutkan anda
Allah nggak ada melenceng.
Kalau kita udah terbuka juga masih dicari-cari kesalahan.
Ya nuwun sewu, Pak.
Kita cuma tinggal. Selama ini ada yang nyari-nyari kesalahannya memang.
Ya kita tinggal berdoa kepada Allah.
Ya Allah, lindungilah umat Islam Indonesia.
Ya Allah, selamatkanlah NKRI.
Ya Allah, utuhkanlah NKRI.
Ya Allah, yang merusak NKRI cabutlah nyawanya.
Ya Allah, itu aja doa kita, Pak. Ya.
Baik, jadi itu intinya ya.
Kita lihat nanti perkembangan seperti apa.
Karena proses izin juga ada di kepolisian, Pak. Kita
Maaf Mas, ini bukan izin.
Menurut undang-undangnya seperti itu. Pemberitahuan.
Jadi jangan salah kaprah kita.
Terima kasih Pak Al Khotot telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Dan juga Kabak Mitra Biro Penmas Polri, Kombes Wistiono.
Terima kasih Pak Awi, selamat malam.